Seperti tanggung jawab Bintang pada UMKM binaan Bank Indonesia. وبسبب هذه.
Yang kapan saja selalu membutuhkan ide dan gagasannya. الآن عليكم أن تذكروا.
Meski harus berbagi perhatian.
Tapi tanggung jawab untuk pekerjaan tetap jadi yang terdepan.
Demi UMKM bangkit dari keterpurukan.
Di tengah pandemi COVID-19 yang meresahkan.
Semua pasti terkena imbasnya.
Tak ayal, usaha pun jatuh dihantam.
Jika pondasi tak kokoh.
Selalu berusaha dan sabar dalam penantian.
Tuhan suka menitipkan kepada orang yang disayang. Lancar usaha.
Untuk membantu saudara yang sedang kesulitan. Ini hasil Ya.
Terlebih di saat-saat sekarang.
Terus patah arang, karena hidup terus berjalan. Batal. Oleh karena itu menulis di
Memberi ide dan gagasan untuk jalan keluar yang menyenangkan.
Berjuang. Bintang tak henti berpikir untuk.
Akhirnya semua mampu mencari jalan dan peluang.
Berbagi beban agar ringan saat ditopang.
Karena kami Bank Indonesia.
Baik di saat senang dan susah.
Saling bergandengan tangan meski dalam kondisi virtual.
Tak boleh surut, walau rintangan menghadang.
Teruslah bermimpi wahai anak bangsa.
Demi mengejar masa depan.